Sampai hari ini belasan mobil mewah yang disita oleh Polda Jawa Timur masih belum diambil oleh pemiliknya.
Polisi berencana untuk mencari unsur pidana jika pemilik mobil-mobil mewah ini tidak bisa menunjukkan dokumen asli.
Total ada 14 mobil mewah berbagai merek yang disita oleh Polda Jawa Timur.
Satu di antaranya sudah diambil oleh pemiliknya pada Senin kemarin, sambil menunjukkan kelengkapan dan keaslian dokumen.
Sementara 13 mobil mewah lainnya masih diperiksa oleh polisi, terutama untuk mengecek keaslian nomor rangka dan nomor mesinnya.
Polisi meminta pemilik tersebut untuk membawa dokumen lengkap dan asli saat mengambil mobil-mobil.
Jika tidak, polisi akan mencari unsur pidananya untuk memastikan legalitas mobil-mobil mewah ini. Sudah ada produser Rangga Umara di Polda Jawa Timur. Selamat sore Rangga, bagaimana perkembangan penyelidikan mengenai kasus ini? Ya, Eva, selamat sore. Sampai hari ini seperti Anda katakan tadi ada 13, masih ada 13 dari 14 mobil-mobil mewah yang disita oleh Polda Jawa Timur dalam beberapa waktu belakangan ini. Yang terakhir tentu saja adalah sebuah mobil Lamborghini yang dikemudikan oleh seorang perempuan yang mungkin sekitar 4 hari yang lalu disita karena awalnya mobil itu saat berjalan di jalan protokol kemudian terbakar mesinnya dan kemudian diperiksa oleh polisi, dan ternyata setelah diselidiki bahwa mobil Lamborghini itu tidak atau pengemudinya tidak membawa kelengkapan dokumen. Nah, kelengkapan-kelengkapan dokumen inilah yang hampir semuanya dari 13 mobil yang disita oleh Polda Jawa Timur ini nyaris tidak dimiliki atau tidak dibawa, tidak bisa ditunjukkan oleh para pemiliknya saat mobil-mobil itu disita. Nah, disita pada saat terjadinya razia, misalnya razia lalu lintas di jalan-jalan, ataupun ada beberapa yang kemudian diambil dari rumahnya atau dari rumah pemiliknya untuk disita karena tidak bisa menunjukkan dokumen-dokumen lengkapnya. Nah, sampai saat ini memang polisi masih menunggu, Eva, menunggu dari 13 orang pemilik mobil-mobil mewah ini untuk bisa mengambil mobil-mobilnya di Mapolda Jawa Timur, tentunya dengan melengkapi